Aku bangga dengan Aldebaran.
Aku sama sekali gak percaya dengan kamu.
Untuk itu aku minta maaf.
Untuk menebus semuanya sekarang.
untuk itu aku minta maaf
Loh, bukannya hari ini.
Sidang perceraian Andin dan Al.
Tapi kalau mereka berpelukan seperti itu.
Mereka sudah rujuk.
Maaf, saya cuma mengingatkan.
Hari ini ada meeting evaluasi dengan PT Holdings, Pak.
Aku harus pergi, ada meeting.
Ya udah kau pergi aja, Mas.
Kan ada aku sama mama yang bisa jagain papa.
Kamu fokus sama kesehatan papa ya.
Nanti setelah papa sembuh.
Kita selidiki sama-sama.
Siapa yang udah bunuh Roy.
Itu kasus sudah.
Bertahun-tahun yang lalu loh.
Gak cukup bukti untuk menguatkan itu, Mas.
Kalau misalkan aku yang nggak bersalah.
Dulu saya juga yang meminta saksi.
Agar memberatkan tuduhannya terhadap kamu.
Karena saat itu saya benar-benar yakin.
Dan saya mau kamu dihukum seberat-beratnya.
saya bilang aja ya
Kenapa?
Makasih ya. Karena kamu.
Udah datang juga ke tempat sidang.
Dan makasih juga.
Mau berjalan sama aku lagi, Mas.
Saya yang harusnya berterima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah memberikan saya kesempatan.
Untuk menebus semua kesalahan saya ke kamu.
Terima kasih ya.
Ya, saya berangkat.
Ada apa Randy pergi ke rumah almarhum Pak Jaya?
Randy ketemu Nino di rumah Pak Jaja.
Nino udah sampai belum ya?
Coba deh gue telepon.
Kamu udah di sini? Kamu tadi ketemu sama Al? Ngobrolin apa?
Enggak, cuman nanya aja. Kenapa si Randy asistennya Al bisa datang ke rumah almarhumnya?
Pak Jaja. Randy ke rumahnya Pak Jaja?
Iya. Tadi aku pergi ke sana sekalian berbela sungkawa dengan Rafael.
Terus ya kita mau nanya-nanya lah sama Bu Yuli, siapa tahu dapat informasi apa, tapi.
Nggak sengaja ketemu Randy di situ. Ngapain Randy di sana? Dia pasti disuruh sama Al. Apa jangan-jangan Al juga nyelidikin kasus ini?
Sebenarnya ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Ya, barangkali kamu tahu sesuatu dan bisa bantu aku sama Angga.
Pembunuhan Roy.
Oh iya, Michelle sama Angga kan juga lagi nyelidikin ini.
Apa mungkin Al nyelidikin ini bareng sama mereka?
Ini kenapa sih sekarang pada ribet ngurusin ini? Padahal kan kasusnya udah lewat.
Gue gak boleh diam aja.
Gue harus tahu.
Sejauh apa mereka semua nyelidikin soal ini.
Al nyelidikin ini bareng sama mereka.
Ini kenapa sih sekarang pada ribet ngurusin ini?
Padahal kan kasusnya udah lewat.
Gue gak boleh diam aja.
Gue harus tahu.
Sejauh apa mereka semua nyelidikin soal ini.
Gak kenapa-napa, sayang.
Nggak, cuma penasaran aja.
Datang ke rumahnya.
Nanti aku selidiki.
Soal mobil Bapak yang tadi di jalanan.
Saya udah telepon driver, Pak.
Tadi waktu kamu ke rumah Yuli ketemu Nino?
Kamu tahu kan ini orangnya seperti apa?
Kalau Nino sampai tahu.
Dulu saya pernah menugaskan kamu.
Agar Pak Jaja memberatkan kesaksiannya terhadap Andin dalam persidangan.
Tapi Pak Jaja kan udah meninggal.
Mungkin masalah ini akan ikut terkubur juga, Pak.
Mau dikubur kayak gimana.
Pun tetap akan kecium.
Waktu kasus pembunuhan Roy dulu.
Selain Jaja masih ada satu orang saksi lagi kan?
Kamu cari tahu ya.
Kamu temuin dia.
Jangan sampai keduluan sama Nino dan Rafael.
Semua datanya ada di ruang kerja saya di rumah.
Dengan keluarga Bapak Surya?
Ada apa ya, Sus?
Sekarang sudah jam besuk.
Pasien bisa dikunjungi.
Yang penting masuknya satu persatu.
Dan tadi Pak Surya bilang.
Mau bicara sama Bu Andin.
Din, kamu duluan. Nanti gantian sama.
Mama ya. Aku mau.
din kamu duluan

aku masuk dulu ya
salah satu sinar
Sakit? Enggak.
Allah masih melindungi papa.
Lewat pertolongan dari Al.
Aku khawatir banget.
Saya nggak akan biarin papa sendirian.
Saya nggak mau buat Andin sedih.
Al dendam sama kamu.
Tapi nggak tahu kenapa.
Sudah menghapus dendam itu, nak.
Aku ingin belajar percaya lagi sama Mas Al.
Belajar mencintainya lagi.
Walaupun sebagian hatiku masih takut.
Takut untuk kecewa lagi.
Dan takut disakiti lagi, Pak.
Gue pengen bahas mengenai laptop sama handphone Roy yang kemarin itu.
Lo tau gak sih?
Gue udah bawa ke tempat servis.
Tetep nggak bisa dibenerin juga, udah rusak.
Handphone sama laptop ditaruh di gudang.
Dibiarin begitu aja.
Ya rusaklah elektronik.
Terus kita nggak bisa dapat petunjuk dong.
Ya, sementara waktu sih.
Cuman data dari handphone sama laptopnya itu masih bisa dipindahin, transfer file.
Jadi kalau udah sempet di backup di memory cloud itu bisa.
Ya, tapi emang Roy nge-backup data-datanya?
Seingat gue, Roy selalu nge-backup semua data dia.
Syukurlah kalau gitu.
Cuman masalahnya gue tau email, gue gak tau passwordnya dia.
Ya nggak sih, percuma juga.
Mau kita ketemuan di kantornya?
Kalau begitu gue jemput ya.
Bangku gue kosong sebelah.
Kalau gitu udah deh, gue jalan ya, kita ketemu di sana.
Elsa.
Gimana keadaan papa, Ma?
Papa masih di dalam sekarang.
Sama Andin, Mama juga belum masuk.
sama andien mama juga belum masuk
Gak usah, Mas.
gak usah mas
Gantian ya, Ma.
Udah, kamu udah ya.
Mama masuk ke dalam dulu.
Mbak nggak mau ngebahas soal itu dulu ya, Elsa ya.
Ya kalau misalkan Mas Al mau berusaha untuk percaya sama Mbak.
Dan mencoba kita berdua untuk mencari tahu siapa pembunuh Roy.
Insya Allah pernikahan ini masih bisa dipertahankan.
Mampus deh gue.
Semua orang nyelidikin soal kematian Roy.
Bahkan Aldebaran juga ikut ikutan.
Mbak mau ke toilet dulu ya.
Mbak titip tas ya.
Taruh situ aja, biar gue yang jagain.
Hakim dapat memutuskan bahwa.
Tidak hadir.
Makanya keluarga kamu juga.
Juga berarti untuk saya.
Lagi pula saya ingin menebus semua kesalahan saya yang pernah saya lakukan ke kamu dan keluarga kamu.
aku ingin semua yang saya lakukan untuk kamu
Jadi awal yang baik.
Kalau memang rumah tangga aku dan Mas Al bisa dipertahankan.
Aku ingin semuanya murni.
Dan kebohongan lagi di antara aku sama Mas Al.
Kenapa?
Kita mau bahas barang-barang milik Roy.
Al, aku sama Angga udah cek semua barang-barang Roy yang ada di gudang.
Dan aku juga udah nemuin beberapa barang.
Yang mungkin aja bisa menguak kasus pembunuhan Roy.
Lo tau nggak?
Kita ketemu apa di gudang?
Cuman masalahnya udah rusak.
Gue sempet bawa ke tempat servis, gak bisa dibenerin juga.

Tapi file-filenya ini masih bisa dipindah, ditransfer selama di backup.
Dan gue inget banget Roy selalu nge-backup semua data dia.
Gue tau email dia, gue gak tau passwordnya.
Gak ada akses.
Roy emang dari dulu selalu backup datanya soalnya.
Cuman permasalahannya gue juga nggak tahu passwordnya apaan.
Sekarang kalau kayak begini caranya, gimana caranya kita bisa mengakses semua data tersebut?
Sepertinya ada informasi atau petunjuk mengenai siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Mungkin gak sih?
Passwordnya itu ada hubungannya sama Andin.
Tanggal lahirnya Andin?
Yaudah, kita buka pakai laptop.
Tanggal lahir Andin ya?
Kalau tanggal jadiannya Andin gimana?
Kamu tahu nggak?
Yang satu CEO, yang satu dokter.
Tapi lama banget mikirnya.
Iya juga ya enggak.
Aku kantin bentar ya.
ada yang gak mau melihat tip
Kalau sampai Mbak Andin sama Al nyelidikin kasus Roy, gue bakalan habis.
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
Gue gak mau ketahuan.
Gue gak mau di penjara.
Ada apa ya?
Ada urusan sama penyelidikannya Michelle.
Mbak Andin belum balik dari toilet.
Mending gue angkat aja deh.
Nin, aku mau nanya sesuatu sama kamu, tapi maaf ya agak privacy.
Kamu inget nggak tanggal jadian kamu sama Roy?
Ya, maaf ya Andin, kamu jangan kesinggung. Ini aku sekarang lagi buka laptop Roy yang lama dan aku nggak tahu passwordnya.
Iya, Michelle sama Erlangga bener-bener masih nyelidikin.
Dan kayaknya penyelidikan mereka udah maju.

Ya, dimatiin lagi teleponnya.
Mungkin Andin masih terpukul karena papa kan masuk ICU.
Ya udah, kalian cari sendiri barang-barang Roy yang ada di gudang.
Mungkin masih ada barang yang menegaskan hubungan mereka dulu kan?
Aku gak mau ke gudang lagi lah, Al.
Aku takut kekunci lagi kayak kemarin yang ada.
Lo gak tau ya kita kekunci?
Pas kekunci gue panik, dia seneng banget.
Ih, apaan sih kamu nggak? Eh.
Kalau mau mesra-mesraan jangan di ruangan gue. Di luar.
Aku bangga dengan Aldebaran.
Sedangkan dulu aku sama sekali nggak percaya dengan kamu.
Untuk itu aku minta maaf.
Untuk menebus semuanya, sekarang aku lagi mencari tahu.
Bukti apa yang bisa aku bawa untuk membuktikan kalau kamu sama sekali gak bersalah?
Hanya saja bukti itu belum cukup.
Tapi salahnya semua itu udah terlambat, Mas.
Apa yang mau kamu lakuin sekarang?
tapi sebelumnya terima kasih ya
tidak aku mau pergi
Ya.
Duluan.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ya ampun, waktu itu gue hamil, Roy, kita harus ketemu.
Lo mau lari dari tanggung jawab?
tanggung jawab apaan
Oke, kalau lo gak mau ketemu sama gue sekarang.
Gue bakalan datang ke rumah lo.
Lo yang nentuin.
Pasti ada nama gue di data panggilan handphone Roy.
Karena waktu itu gue nelfon dia.
Aduh, gimana?
Ayo.
Gak apa-apa, Ma. Aku kayak kecapean aja deh, Ma.
Kepala aku pusing.
Kamu jaga kesehatan dong.
Sembako sama kamu?
Ini tadi jatuh.
Iya, Nin, tadi tas kamu jatuh.
Mama lihat kok.
Oh, mama udah keluar berarti.
Maaf, Ibu dan Bapak.
Saya mau mengasih info.
Kalau waktu kunjungannya sudah habis.
Aku belum ketemu sama papa.
Ya udah, besok kamu datang lagi ke sini ya.
Jadi kita pulang aja yuk, sayang, yuk. Ayo.
Jenguk papa.
Aku juga sempat nemuin dompet Roy.
Dan di dalamnya itu aku nemuin kertas transaksi tarik tunai sebesar 20 juta.
Di hari yang sama dan di bank yang berbeda.
Terus kalau aku lihat-lihat tanggalnya itu persis banget sebelum Roy itu terbunuh.
ngapain roy ngambil duit cash sebanyak itu ya
Ngapain Roy ngambil
Duit cash banyak itu ya?
Gue tuh ngerasa ada sesuatu yang aneh dengan uang tersebut.
Roy itu nggak pernah menyimpan uang cash dalam jumlah yang banyak.
Setiap kali transaksi selalu pakai kartu dia gesek.
Sekarang muncul sebuah spekulasi pemikiran.
Apakah ada hubungan antara penarikan uang cash sebanyak itu dilakukan oleh Roy?
Dengan kasus pembunuhan terjadi terhadap dirinya.
Atau mungkin ada masalah lain?
Terus Al, aku kan sempat ke kafe sama Angga.
Di sana aku ketemu sama Elsa, adiknya Andin.
Dan aku juga sempat nanyain soal uang 20 juta itu.
Untuk dikasih ke Andin dan untuk menggugurkan kandungan Andin.
Gue yakin lu pasti gak percaya.
Gue juga enggak, gue tahu Roy gimana orangnya.
Roy kalau udah sayang, udah cinta, dia pasti bertanggung jawab.
Itu gak masuk akal tau gak?
Kayaknya Angga benar.
Karena gue tahu Roy dulu sangat mencintai Andin.
Dia gak mau balikan sama gue.
Gue nyesel udah nyakitin Andin.
Andin itu spesial banget buat gue.
Gak kayak perempuan-perempuan yang ngedeketin gue, Al.
Rasanya memang gak mungkin.
Kalau Roy menyuruh Andin buat gugurin kandungannya dengan uang itu.
Tapi kalau memang Andin gak bunuh Roy.
Buat apa Andin dan Roy bertemu hari itu ya?
Sepertinya kita harus cari tahu lebih jauh lagi.
Biar kebongkar semuanya.
Ah, ya udah Al, ini aja sih yang aku pengen share ke kamu.
Aku sama Angga pamit dulu ya.
Makasih ya, kalian udah bantuin saya buat nyelidikin ini semua.
Lo tau gak sih, gue bener-bener suka banget sama sosok detektif.
Keren banget gak sih?
Jadi kita bisa berdua terus ya nggak? Ya udah aku pamit ya. Salam buat Andin. Makasih ya. Bye. Mau duduk? No, no, no, no, no. Aku
ya udah aku pamit ya
Sabar ya. Tapi aku mau latihan drama. Rena sayangnya Oma, lagi ngapain sama Miss Kiki sama Ncus Mirna? Aku mau latihan drama, Oma. Tunggu Papa sama Mama pulang. Oh, latihan drama yang
Eh, Ki, tadi ada Randy datang. Kamu tolong bikinin minum ya.
Lupa saya kasih tahu kamu.
Mas Randy datang, Bu.
Miss Kiki punya solusi gimana caranya untuk menemani Reina latihan drama.
tidak ada tablu
aku pengen lihat
Dokumen yang berhubungan dengan kasus.
Almarhum Pak Roy saat itu.
Teh jahe anget.
Jangan pulang dulu ya.
Mau minta tolong Mas Randy.
Latihan drama, Mas.
Saya lagi buru buru.
Banyak kerjaan soalnya.
Tuh lihat deh.
Mukanya Rena tuh sedih tau, Mas.
Tuh pengen nangis loh, Mas.
Soalnya gak ada yang nemenin ya.
Yuk kita latihan.